Bagaimana? Kamu sudah pikirkan omongan saya kemarin? Maaf ya, Pak Kohar.
Saya tidak bisa terima. Sombong sekali kamu. Alhamdulillah ya. Hari ini dagangan kita laris. Nah, mulai hari ini kita nabung buat beli kambing ya.
Hore, Tata akan beli kambing. Ini uangnya ditabung, ingat buat beli kambing ya.
Saya tahu apa yang terjadi dengan kamu.
Suami kamu sudah meninggal.
Dan sekarang kamu janda.
Kamu perlu seorang pendamping.
Agar kamu nggak timbul fitnah.
Maaf, Pak Kohar.
Saya belum ada kepikiran untuk berumah tangga lagi.
Kamu itu kan dulu kembang desa di kampung ini.
Pasti banyak sekali orang yang menggoda kamu.
Kamu perlu ada pendamping.
Biar kamu gak ada yang kegodain.
Maaf, maaf Pak Kohar.
Sekolahkan anak kamu.
Ke mana pun yang dia mau.
Atau sampai ke luar negeri.
Laki-laki punya istri dua.
Apalagi dengan ekonomi yang berlebih.
Poligami itu diizinkan.
Saya tidak mau merusak rumah tangga orang lain.
Rumah tangga siapa pun saya nggak mau. Kamu.
Kamu tenang aja.
Nanti saya paksa dia untuk merestui hubungan kita.
Kita nikah siri aja biar urusannya nggak ribet.
Maaf, Pak Kohar.
Lebih baik Pak Kohar nggak usah temuin saya lagi.
Saya takut kalau ini bisa jadi fitnah, Pak.
Mau apa aku?
saya sudah punya istri
Sudah punya istri, maaf saya tidak bisa.
Untuk kamu berpikir.
Kamu pertimbangkan baik-baik.
Kamu harus punya suami.
Buah-buahnya, Bu, buah.
Kamu sudah pikirkan omongan saya kemarin?
Maaf ya Pak Kohar, saya tidak bisa terima.
Masih berani nolak lamaranku.
Maaf seribu maaf, Pak Kohar.
Saya tidak mau merusak rumah tangga Pak Kohar.
Pak Kohar lihat istri Pak Kohar.
Saya ini kades di kampung ini.
Apa yang saya lakukan pasti nggak ada yang berani nolak.
Saya mohon, kamu terima lamaranku.
Saya tahu, Pak Kohar.
Tapi saya minta maaf sekali sama Pak Kohar kalau saya tidak bisa terima Pak Kohar.
Permisi, Pak.
Saya mau jualan.

Aku harus bisa menikah sama
Kamu.
Bersih.
Kamu belum tahu siapa aku, ah?
Belum tahu kamu.
Berani-beraninya kamu nolak aku.
Gadis desa yang masih perawan aja.
Nggak berani nolak aku.
Aku harus atur siasat.
Aku harus atur siasat.
Untuk membalas dendam sama kamu, Mirna.
Kamu belum tahu siapa aku. Oke.
Ini daripada ngomongin gak jelas.
Mendingan kita ronda keliling kampung aja.
Betul, Pak Kades. Juga, Pak Kades.
Pokoknya kalau ada sesuatu yang mencurigakan,
Kita harus gerak cepat.
Biar kampung kita ini aman.
Oke, yaudah yuk.
Ya dibagi aja sama warga lain.
Jadi tiap malam itu ada aja yang ronda keliling kampung.
Itu tuh siapa tuh?
Siapa tuh keluar malam-malam dari rumahnya si Mirna?
Wah, gawat nih Pak Kades.
Kita harus tangkap dia.
Iya, Pak Kades.
Ya udah tangkap.
Kita nggak boleh main hakim sendiri.
Ngapain lo malam-malam di rumah Mirna? Hah?
Mirna menyuruh saya datang ke rumah.
Berani-beraninya lu nonton desa gue ya.
Kita nggak boleh main hakim sendiri.
Yang mesti kita urus itu tuh.
Si biang keladinya.
Janda gak tahu diri.
Bapak-bapak, ada apa ya kok teriak-teriak di rumah saya?
Kamu nggak usah pura-pura ya.
Kamu baru saja terima tamu laki-laki kan?
Saya ini lagi sholat tahajud.
Ada apa, Mirna?
Dituduh masukin laki-laki ke rumah, Bu.
Tidak ada laki-laki di sini.
Alah, Bu Yani kan nggak tahu.
nggak tahu ibu
Mira pasti sudah membohongi ibu.
Bu, tadi ada laki-laki disuruh Mirna datang ke rumahnya malam-malam.
Untung ada saya.
Saya ini meredam kemarahan warga.
Kalau tidak, rumah ibu sudah dirusak sama warga.
Harusnya laki-laki itu dibawa kemari.
Bila perlu dibawa ke kantor polisi.
Iya, dia sudah kabur tadi, Bu.
Dia ketakutan, dia kabur ya.
Hukum Allah itu sangat berat.
Ini malah masukkan laki-laki asing tengah malam.
Nggak bener ini.
Saya berani bersumpah demi Allah, demi Rasulullah.
Saya tidak memasukkan laki-laki.
Sudah, sudah, sudah.
Kita nggak usah bahas lagi masalah ini.
Bahas lagi besok pagi.
Sekarang kalian pulang dulu.
Kamu mending masuk aja dulu ke dalam rumah.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Ini fitnah besar, Bu, buat Mirna, Bu.
Mira nggak ngelakuin ini, Bu.
Bu, ini fitnah yang luar biasa, Bu.
Ini ujian untuk kita.
Lindungilah hamba dari fitnah, ya Allah.
Kamu laksanakan tugas kamu dengan baik.
Iya, Pak Kades.
Hampir saja saya digebukin sama warga.
Ya, makasih ya, Pak.
Makasih Pak Kades.
Dan sepertinya warga sudah mulai percaya.
Kalau Mirna sering memasukkan laki-laki.
Tengah malam ke dalam rumahnya.
Dan sebentar lagi Mirna butuh pelindung.